Ya, tentu kalau dilihat itu kan ketua umum ketua umum partai pendukung Pak Jokowi ada dalam list tersebut.
Nah, tentu itu menjadi bagian daripada apa yang dibicarakan.
Namun tentu kami dari Partai Golkar sudah menyampaikan kepada Pak Presiden bahwa wakil presiden ini adalah prerogatif Pak Presiden.
Sehingga kami dari Partai Golkar, walaupun mendukung dari awal, ini kami menyerahkan sepenuhnya kepada Pak Presiden.
Karena itu bukan konteks Indonesia saja.
Di seluruh dunia dalam negara demokratis, pemilu kan pemilu presiden.
Sehingga running mate atau wakil presiden selalu Pak Presiden yang menentukan.
Jadi Golkar menyerahkan sepenuhnya kepada. Menyerahkan sepenuhnya.
Tapi kalau kita baca ketua umum ketua umum partai lain yang bergabung dalam koalisi.
Teman-teman Anda Pak di koalisi ada juga yang senang sekali atau memproklamirkan diri paling cocok menjadi calon wakil presiden.
Pak Erlangga sendiri nggak kepingin seperti itu?
Ya, tentunya masing masing partai punya jalan masing masing.
Dan itu tentu kami mengapresiasi lah apa yang dilakukan oleh sesama partai politik.
Tapi yang tegas sih Pak, kalau misalnya diminta oleh Pak Presiden, Anda bersedia Pak?
Ya, tentu kita tidak berandai-andai, jadi kita serahkan kepada Pak Presiden.
Jawabannya aman sekali.
Tapi kalau kita baca Pak, ada kemudian beberapa bulan terakhir kita melihat Pak di seluruh Indonesia baliho-balihonya banyak sekali bertebaran.
Anda bersama Presiden Jokowi dengan brandnya itu Gojo.
Sebenarnya ini branding untuk memperkenalkan Partai Golkar, memperkenalkan Pak Jokowi, atau memperkenalkan Erlangga yang paling cocok mendampingi Pak Jokowi sih Pak sebenarnya?
Nah, ini adalah untuk pertama kali dalam Partai Golkar.
Itu ada artinya pemasangan.
Iklan bersama antara Bapak Presiden yang sudah diputuskan oleh Munas dan Rapimnas Golkar, Ketua Umum Partai Golkar, dan para fungsionaris.
Jadi para fungsionaris juga gambarnya ada di situ.
Dan itu seluruh Indonesia.
Jadi sebetulnya kita memperkenalkan seluruh fungsionaris dan tokoh tokoh Partai Golkar.
Tentu karena kita sudah mengambil keputusan untuk mendukung Pak Presiden.
Pak Presiden pun kita tampilkan.
Jadi asbabunuzulnya memang untuk memperkenalkan para fungsionaris atau ada strategi lain nih Pak?
Misalnya memperkuat branding Bapak sebagai mungkin dianggap cocok gitu mendampingi Pak Jokowi.
Mungkin nggak Pak ada persepsi?
Nah, itu kalau persepsi itu diserahkan kepada publik untuk bebas menerjemahkan.
Oke, tapi yang publik ingin tahu Pak, komunikasi dengan presiden ini selain Anda sebagai menteri yang pasti komunikasi terus dengan presiden.
Komunikasi secara politik dengan Pak Jokowi sudah sejauh mana?
Dan apa sih yang kemudian Pak Erlangga tangkap dari keinginan Pak Jokowi terkait dengan pendampingnya ini, Pak?
Ya tentu kalau terkait dengan pendamping Pak Presiden, tentu Pak Presiden sendiri yang sangat.
Beliau sendiri yang mempunyai jadwal dan juga mempunyai preferensi.
Nah, kami tidak membahas mengenai hal itu.
Tetapi tentu saat sekarang adalah tugas tugas.
Politik dari Partai Golkar untuk menyukseskan program program pemerintah.
Nah, itu yang dijalankan oleh Partai Golkar.
Jadi kami melihat bahwa apa yang diputuskan oleh Pak Presiden dan didukung oleh parlemen.
Itu keputusannya sifatnya lancar.
Kondisinya seberapa solid Pak partai-partai koalisi sekarang dalam paling tidak mendukung Pak Jokowi terkait dengan nama-nama?
Atau ada kesepakatan mungkin gentleman agreement atau deal deal.
Apa antara Bapak dengan ketua umum partai koalisi lainnya, Pak, terkait dengan nama gitu misalnya, Pak?
Jadi kalau partai-partai pendukung Pak Presiden, hampir semuanya saya telah berkomunikasi.
Dan ada salah satu kesepakatan di antara partai-partai adalah menyerahkan penentuan mengenai cawapres kepada Pak Presiden.
Apa pun pilihannya Pak Presiden.
Pilihannya Pak Presiden tentu nanti akan dikomunikasikan dengan.
Ketua-ketua umum partai pendukung beliau.
Kalau Anda katakan apa pun pilihan presiden, maka Golkar akan tetap mendukung atau tidak, Pak?
Misalnya tidak dipilih orang.
Pada saat Partai Golkar mendukung Pak Presiden, Partai Golkar tidak bertanya siapa yang jadi cawapres kan.
Jadi itu sudah clear sejak awal.
Anda optimis Golkar akan tersenyum melihat komposisi?
Golkar selalu mengatakan akan indah pada waktunya.